Sidang gugatan hasil pemilihan presiden atau Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Mulai memeriksa para saksi dan ahli.
Salah satu yang diminta dua pihak penggugat di mahkamah.
Adalah mendatangkan empat menteri termasuk Risma dan Sri Mulyani.
Soal kebijakan menggelontorkan bantuan sosial atau bansos.
Di saat kampanye pemilihan presiden digelar.
Hingga menjelang pemungutan suara 14 Februari lalu,
Jadi salah satu pokok gugatan dua penggugat hasil Pilpres 2024.
Kubu tim Anies Baswedan Muhaimin Iskandar.
Meminta hakim menghadirkan 4 menteri ekonomi.
Di antaranya, Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Membantu menghadirkan Menteri Keuangan Republik Indonesia.
Menteri Koordinator Perekonomian Republik Indonesia.
Guna didengar keterangannya dalam persidangan ini, yang mulia.
Permintaan ini didukung kubu tim Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Yang sama-sama ingin mendengarkan kesaksian para menteri soal bansos.
Sebab kami juga ingin mengajukan hal yang sama, Yang Mulia.
Kami banyak sekali mengajukan hal-hal yang berkaitan dengan bansos.
Kaitannya dengan kebijakan fiskal.
Maka kami juga ingin mengajukan permohonan yang sama.
Oleh pemohon satu, kami mendukung apa yang disampaikan oleh pemohon satu.
Yang ditetapkan Komisi Pemilihan Umum sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Meminta hakim menolak kedua kubu lawan politik Prabowo itu.
Maka mungkin sebaiknya itu tidak diperlukan.
Kedua, bahwa perlu juga dipertimbangkan relevansi.
Daripada kehadiran daripada Pak Menteri tersebut untuk perkara ini.
Baik, itu bagian dari yang nanti kami akan pertimbangkan.
Kedua kubu penggugat hasil Pilpres diberi harapan.
Ketua MK, Suhartoyo, menyatakan menimbang permintaan memanggil menteri bersaksi.
Sebagai kebutuhan mahkamah mengambil keputusan.
Ketika mahkamah harus memanggil, membantu memanggil.
Nanti ada irisan-irisan dengan keberpihakan itu.
Kecuali memang mahkamah yang memerlukan dan kemudian ingin mendengar.
Kalau saksi atau ahli nanti mahkamah yang harus hati-hati soal esensi keberpihakan itu.
Tapi mahkamah bisa memanggil sepanjang diperlukan oleh mahkamah.
Itu sangat tergantung juga dari pembahasan kami di rapat musyawarah hakim.
Ya, nanti kalau dihadirkan juga mahkamah yang memerlukan.
Sehingga para pihak tidak boleh mengajukan pertanyaan-pertanyaan.
Dan usaha menggagalkan permintaan kubu Anies Muhaimin dan
Ganjar Mahfud tetap diupayakan kubu Prabowo Gibran usai sidang digelar.
Kalau mau dikabulkan menteri, kami juga akan bisa minta tolong Ibu Megawati.
Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan, Hasto Kristianto mendukung.
Risma adalah kader PDIP yang jadi Mensos sejak 2012.
Seluruh kader dari PDI Perjuangan siap menjadi saksi sekiranya diperlukan.
Tidak mungkin para menteri bergerak tanpa arahan dari presiden.
Sehingga abuse of power itu dimulai dari ketika
Mahkamah Konstitusi yang seharusnya netral.
Tidak boleh diintervensi oleh lembaga eksekutif termasuk presiden.
Ternyata bisa diintervensi dan terbukti ada keputusan dari MKMK.
Apakah MK bakal memanggil para menteri?
Bila terjadi, maka sidang di MK bakal jadi sidang yang lebih substantif.
Tim Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Kedua kubu lawan Prabowo Gibran menuding keputusan MK.
Tentang syarat capres-cawapres sampai kebijakan bansos.
Sebagai pangkal masalah di Pilpres 2019.